Sejak 2017, Dinas Perhubungan Kota Bandung telah memasang ratusan kamera pengawas di sejumlah simpang jalan.
Ini gunanya atau tujuannya untuk menertibkan pengendara yang melanggar.
Sekali yang bandel-bandel nih ya, mereka yang ketahuan melanggar langsung ditegur oleh operator ATCS.
Dengan menyebut jenis kendaraan beserta plat nomornya menggunakan speaker.
Lalu seperti apa sih dan siapa saja sosok di balik speaker ATCS tersebut?
Ini dia liputannya.
Selamat pagi, selamat datang di Simpang Pasteur Surya Sumantri.
Himbauan kepada pengemudi motor Beat berwarna hitam dari arah Gunung Batu, silahkan mundur hingga berada di belakang garis stop line.
Teteh yang menggunakan kardigan berwarna biru, silahkan untuk lanjutkan menggunakan angkutan umum.
Utamakan keselamatan, bukan kecepatan kendaraan Anda.
Terima kasih kepada petugas yang sudah mengatur di lapangan.
Sosok di balik speaker Area Traffic Control System atau ATCS milik Dinas Perhubungan Kota Bandung.
Area yang berada di gedung Balai Kota ini merupakan kantor ATCS.
Ruangan ini dilengkapi dengan sejumlah monitor yang memperlihatkan kondisi lalu lintas terkini di Kota Bandung, lengkap dengan mikrofon.
Operator dengan jelas dapat memantau pengendara yang melanggar.
Pengendara yang melanggar seketika langsung ditegur.
Seperti yang dilakukan Ulfa Robianti, salah satu operator ATCS.
Menjadi operator ATCS sudah dilakoninya sejak September 2017.
Dirinya mengaku senang karena teguran yang disuarakan melalui speaker dipatuhi pengendara.
Walaupun tak sedikit pula pengendara yang tak menghiraukannya.
Ia pun sering menemukan hal-hal unik yang dilakukan para pelanggar lalu lintas.
Ya sering, yang pertama misalnya ketika ada pengendara yang nggak pakai helm.
Terus dia barengan dua motor sama temannya, yang temannya satu lagi pakai helm.
Nah, kita himbau ke temannya nggak pakai helm.
Taunya temannya yang nggak pakai helm ikut turun. Dan jangan lupa helmnya diklikkan juga ya. Terima
Ikut turun karena nggak pakai helm.
Nah, yang pakai helm juga sama ikut turun.
Para petugas setiap harinya memantau kondisi arus lalu lintas di Kota Bandung.
Mereka bekerja bergiliran mulai pukul 6 pagi hingga 8 malam setiap harinya.
Di Kota Bandung, operator itu ada kurang lebih 18 orang.
Jadi satu shift itu 3 orang.
Satu hari dua.
Selain itu juga ada band maintenance.
Jadi satu hari 6 orang bertugas.
Kini, ada sekitar 213 kamera pengawas yang dipasang di 74 titik dari total 144 titik persimpangan di Kota Bandung.
Walaupun bentuknya hanya himbauan dan sanksi yang diberikan hanya sanksi sosial.
Namun apa yang dilakukan oleh operator ATCS Dishub Kota Bandung ini cukup efektif.
Membuat pengguna lalu lintas.
Patuh terhadap peraturan.
Meski tak jarang pelanggaran masih saja terjadi. Lanjutkan menggunakan angkutan umum. Zaiul Haq, Bandung. Aku jadi duta helm. Ya, betul Teteh, silahkan.
Lanjutkan menggunakan angkutan umum demi kenyamanan dan keselamatan Anda dalam.